Keinformasi lainnya, KPK resmi menahan kuasa hukum tersangka dugaan kasus suap dan gratifikasi Lukas NMB, Stefanus Roy Rening, pada Selasa petang.
Toga hitam pengacara yang dikenakan Roy resmi dibalut rompi oranye KPK setelah dinyatakan terbukti oleh KPK melakukan perintangan penyidikan atau obstruction of justice pada kasus Lukas NMB.
Roy Rening ditahan setelah menjalani pemeriksaan selama kurang lebih 6 jam di Gedung Merah Putih KPK pada Selasa.
Pimpinan KPK Nurul Ghufron menyatakan Roy terbukti menghalangi proses penyidikan tim penyidik KPK.
KPK menganggap Roy terbukti membangun skenario tidak benar, membangun opini di tempat ibadah agar terbangun ikatan antara masyarakat Papua dengan Lukas NMB.
KPK juga menganggap Roy menghasut orang-orang yang berniat memberikan pengembalian uang dan hasil suap ke KPK.
Roy juga dianggap menghasut pihak terkait untuk mangkir dari panggilan pemeriksaan sehingga menghambat proses penyelidikan kasus dugaan suap dan gratifikasi yang membelit Lukas NMB.
Hal-hal tersebut dianggap melanggar itikat baik dalam mendampingi klien dalam menghadapi kasus atau dalam kata lain mematahkan imunitas pengacara yang tertuang pada pasal 16 Undang-Undang Advokat.
Tadi tiga hal perbuatan, yaitu.
Membangun narasi skenario yang sebenarnya tidak benar, kemudian membangun opini dari tempat ibadah, tentu harapannya agar empati dan simpati kepada tersangka itu tersulut karena ikon-ikon religi yang digambarkan.
Yang terakhir, ada orang yang akan memberikan pengembalian.
KPK sejumlah beberapa miliar gitu, itu dihalangi, disarankan untuk tidak. Itu yang kami temukan secara jelas dan itu merupakan perbuatan yang tidak beritikat baik dalam mendampingi kliennya.